Kamu tuh udah pulang, Tis.
Tis ngantuk, Pak.
Mau rebahan dulu.
Kepala Entis juga agak pusing.
Di luar cuacanya agak panas.
Bapak pinjam motor kamu.
Bapak mau ke.
Depan bentar ada perlu.
Perlu apaan sih?
Ke rumah teman beli pulsa.
Apa mau ngadem di masjid?
Udah ya, Pak. Assalamualaikum.
Udah, lu mau ngomong apa?
Gue masih ngantuk nih.
Gua mau rebahan di kamar.
Lebaran ntar mesen kue keringnya.
Lebaran masih lama, Im.
Gak usah buru-buru mesen kue ke emaknya si Tati.
Gue kepengen manya si Tati seneng.
Kita mesen kuahnya jauh-jauh hari.
Ntar gue tanya anak gue dulu.
Katanya dia mau bikin kue sendiri.
Lu nguap emang.
kupti pada pulang
Gua. Udah.
Balik dah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Hijau. Bur. Be.
Gue tahu mau keliling lu ya. Kagak usah pamitan lagi. Ah.
Ndin bukan mau pamitan, Be.
Dia mau kasih tahu di rumah ada kurma dari si Tati, bininya Ojak.
Si Tati ngasih korma.
Babe tahu kan korma yang hitam manis-manis dari Arab?
Edin, gue tahu korma kayak apa.
Kagak usah lo terangin.
Makasih ngapa, Det?
Bang, ayo bang, saya buru-buru nih pengen buka puasa di Blok M.

eh enak gak usah
hah kaki gemot
terima kasih rev
sama sama teman pelatih
Enggak apa-apa.
Nggak usah.
jangan dimadin situ
ngekitin ya ngak
Ambil aja.
Apaan, Jak?
Duit sewa yang tadi di gang 6.
Saya nitip korannya Cimot sebentar ya.
Lu mau ke mana?
Nggak tahu, Jak.
Saya juga dapat operan jaga dari sipur.
Ntar kalau gua ada sewa ribet.
Nanti kalau kerannya cimot kenapa kenapa.
Makan di sini apa dibungkus?
Maksud saya dibungkus.
Apa pakai mangkuk sendiri?
Pakai mangkok sendiri, bentar Bang ya.
Gede amat, Bu, mangkoknya.
Emang mau beli berapa porsi?
Gak apa-apa, Pak Haji.
Mukulin orang.
Kamu tuh udah pulang, Tis.
Mau rebahan dulu.
Kepala Entis juga agak pusing.
Di luar cuacanya agak panas.
Bapak pinjam motor kamu.
Bapak mau ke mana?
Ngojek gantiin kamu kan sayang duitnya atuh, Tis.
Gak usah tuh, Pak.
Kalau kamu males malesan seperti ini.
Gimana Lebaran, Tis?
Tapi kan Tisnya ngantuk, Pak.
Terus entis ketiduran.
Bener juga ya, Tis.
Kita tidur bareng aja yuk.
Pak, geseran sedikit atuh, Pak.
Entis kebagian bantal.
Sini dikit atuh. Ah.
Makasih ya Bang Det ya.
Eh, Babe, ada apa, Be?
Ada be lagi masak.
Tunggu bentar ya.
Bang Ojak, kalau baca koran jangan berantakin gitu dong.
Siapa yang berantakin koran lu?
Siapa lagi kalau nggak Bang Ojak? Kan Bang Ojak yang ada di sini.
Gua agak berantakin koran lu, Mot.
Gue cuma baca satu yang ini.
Masih untung gue jagain koran lo.
Anterin pulang gue yuk.
aduh aduh aduh aduh
Ada apaan, Be?
Eh.
Gue mau nanya.
Tapi lu jangan tersinggung ya. Emang ada apaan sih, Be?
Gua kemarin cuma mau nanya.
Korma yang gua kasih ke lu.
Ngapa lu balikin lagi ke cucu gua?
Juga gak ngerti, bingung.